Ci, ada yang kangen ya mangga ya?
Pasti lu rindu banget sama gue ya kan, Michi?
Aduh enggak, kamu tuh bisa gak sih gombalnya nanti aja?
Gua lagi yang salah kalau begitu.
Sebenarnya aku mau tahu kronologinya sih soal kemarin.
Pas kamu bawa tukang ojek itu ke rumah ini buat ketemu sama.
Ternyata ada yang liat gue pergi sama Roy malam itu.
Aduh, gimana ini?
Aku cuma pengen cepet sampai rumah aja, sayang.

Kakinya goyangin lagi. Kakinya goyangin lagi. Jangan.
Goyang dua-duanya, nah.
ini disebut sarang
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Nak, tadi Papa kirim ke kamu salah satu nomor telepon personilnya Unicorn Band ya, namanya Iwan.
Oke, oke. Makasih banyak ya, Pai.
Kalau gitu aku telepon sekarang.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Si Daniel ke mana ya?
Katanya sih dia lagi jogging.
Ntar dia nyusul kok.
Gak kenal gue nomornya.
Angkat aja, Wan, kali.
Aku dapat nomor telepon kamu dari papaku.
Aku mau ketemuan.
Sebentar aja sama teman-teman yang lain.
Jam berapa, Din?
Hari ini kita ada jadwal latihan.
Dari jam 11 sampai malam.
Mau ketemu di mana emang?
Oh, kalau gitu sekarang aja di.
Oke oke deh, nanti kita mampir situ bentar.
Oke, makasih ya.
Sama-sama, Din.
Ngajak ketemu di Sparrow Cafe.
Kita ke sana bentar ya.
Yaudah, kita ke sana aja.
Mas, aku pergi dulu ya sebentar.
Aku mau ketemu sama teman-temannya Roy.
Ada yang pengen aku tanya.
Selesai ngajarin Rena ya.
Tapi mereka jam 11 mereka mau ada latihan band.
Sebentar aja kok, Mas.
Ya udah hati-hati ya. Kalau ada apa-apa kabarin saya.
Iya mas, ini aku mau mesen taksi online ya.
Aku ambil barang dulu ya.
Bapak lepas.
Mbak, senengnya.
Akhirnya Ibu Rosa.
Mbak Andin.
Akhirnya Tante Rosa mau maafin.
Dan akhirnya bisa luluh.
Semoga hari ini Mas Al sama Mbak Andin pulang ke rumah ini ya, Mbak, ya.
Terus Kiki mau ngadain.
Syukuran 7 hari 7 malam non-stop.
Mbak. Duh, Kiki gak sabar deh.
Aku duduk ya.
Kok pulang-pulang mukanya sedih?
Laki-laki yang kemarin datang.
Di depan tante.
Itu dipaksa, disuruh.
Sama Al dan Andin.
Mereka mengancam orang itu untuk bicara sama tante.
Mereka nggak mungkin ngelakuin.
Hal serendah itu, Tante?
Tolong tinggalin tante sendiri, Michi.
Tante istirahat ya.
Gimana ya cara ngeyakinin Tante Rosa?
Mendingan aku telepon Angga aja deh.
Ci, ada yang kangen ya sama Angga.
Ya, iya, udah lama nggak nongkrong nih.
Pasti lu rindu banget sama gue ya kan, Michi?
Aduh enggak, kamu tuh bisa gak sih gombalnya nanti aja?
Gua lagi yang salah kalau begitu.
Sebenarnya aku mau tahu kronologinya sih soal kemarin.
Pas kamu bawa tukang ojek itu ke rumah ini buat ketemu sama Tante Rosa itu gimana sih?
Gua nih gak mau ada salah paham, jadi gue bakal jelasin sejelas-jelasnya.
Al minta tolong gue cari tukang ojek namanya Sumarno.
Nah, kenapa seperti itu?
Sumarno ini bisa jadi alibi untuk Andin.
Bahwa Andin bukan pelaku pembunuhan Roy.
Sebenarnya ini tugas Randy.
Cuma Randy kecelakaan.
Gua udah nganggap Al seperti saudara gua sendiri, abang gua sendiri.
Makanya gue turun tangan, gue bantu Al.
Ya, terus kamu ngapain pakai sewa tukang pukul segala buat bawa Sumarno ke sini?
Ya sekarang gue harus gimana?
Lu bayangin deh.
Ketika gue OTW Jakarta bawa Sumarno.
Dia kabur dari mobil gue, dia loncat. Gila itu orang.
Gue ini kan bukan orang Bogor.
Gua sewa preman daerah Bogor.
Mereka yang cari Sumarno di situ.
Untuk dibawa ke Jakarta.
Cuma kayak begitu aja kok.
Aduh enggak, kamu tuh gimana sih?
Tante Rosa tuh malah jadi salah paham, tau gak?
Salah paham gimana sih maksudnya?
Ya, Tante Rosa itu mikirnya jadinya ini tuh rekayasa, enggak?
Karena Tante Rosa ngeliat di CCTV itu.
Anak buah kamu itu.
Jadi kayak begini sekarang ya.
Udah gini aja deh.
Gue ke sana sekarang.
Gue jelasin semuanya biar gak salah paham.
Bener gak? Siapa tau semuanya berhasil.
Gue bakal jelasin semuanya, biar clear.
Yaudah, kamu datang aja deh kalau gitu.
Yaudah kalau gitu, gue jalan sekarang ya.
Semoga Angga bisa jelasin dengan benar.